Final kejuaraan nasional hoki outdoor 2022.
Mempertemukan tim hoki putri Provinsi Jawa Barat.
Dengan tim hoki putri Provinsi Sumatera Utara di Jakarta pada Jumat malam.
Bertanding di tengah guyuran hujan, pemain kontingen Jawa Barat.
Ismiyati Nur Samsiah mencetak gol pembuka pada kuarter kedua.
Kemudian Jawa Barat menambah keunggulan pada akhir kuarter keempat.
Lewat gol Nisa Indira.
Skor 2-0 bertahan hingga usai.
Tim hoki putri Jawa Barat berhasil keluar sebagai juara kategori putri.
Sementara di kategori putra, tim hoki putra Jawa Barat juga berhasil menjadi juara.
Setelah mengalahkan tim Sumatera Utara di laga final.
Dua gol.
Tim Jawa Barat diborong Aulia Akbar masing-masing kuarter ketiga dan empat.
Tim hoki putra Jawa Barat menggandakan skor pada kuarter 4.
Aulia Akbar kembali menjadi pencetak gol.
Skor 2-0 menutup laga.
Jawa Barat meraih juara dalam kejurnas hoki outdoor kategori putra.
Kejuaraan nasional hoki diharapkan menjadi persiapan para atlet.
Untuk terpilih masuk tim nasional.
Yang akan menghadapi event internasional mulai dari SEA Games hingga Asian Games.